Mahkamah Agung Republik Indonesia turut mengikutsertakan delegasi dalam dialog konstruktif.
Dengan Komite Hak-Hak Ekonomi, Sosial, dan Budaya PBB.
Yang berlangsung di Palais Wilson, Jenewa.
Dua hakim menjadi perwakilan Mahkamah Agung, yakni Kepala Biro Hukum dan Humas MA Sobandi.
Dan Eva Margareta Manurung yang merupakan hakim yustisial pada Biro Hukum dan Humas MA.
Pada forum ini, Kepala Bidang Hukum dan Humas MA Sobandi menyampaikan
Berbagai kemajuan dan tantangan dalam pemenuhan hak asasi di bidang hukum.
Khususnya penegakan hak asasi manusia.
Sobandi menyampaikan Mahkamah Agung RI telah mengadakan berbagai pelatihan.
Untuk meningkatkan kapasitas hakim dalam memahami isu-isu hak asasi manusia.
Dan menerapkan prinsip-prinsip hak asasi manusia.
Sobandi menambahkan, Mahkamah Agung telah melakukan pelatihan penerapan prinsip-prinsip hak asasi manusia.
Bagi 1.583 calon hakim dari seluruh cabang peradilan Indonesia pada 2018 hingga 2019.
Pada kesempatan tersebut, Mahkamah Agung menyampaikan bahwa.
Mahkamah Agung telah meningkatkan kapasitas dan profesionalisme hakim di Indonesia.
Khususnya pada isu-isu hak asasi manusia.
Kurang lebih sampai saat ini ada sekitar 1.672 hakim.
Yang telah mengikuti pendidikan dan pelatihan hak asasi manusia.
Perjanjian multilateral yang ditetapkan oleh Majelis Umum PBB.
Untuk mengawal pemenuhan hak ekonomi, sosial, dan budaya.
Beberapa contoh hak yang dijamin dalam hak buruh, hak kesehatan, hak pendidikan,
Dan hak atas standar kehidupan yang layak.
Dialog ini diadakan pada 20 dan 21 Februari 2024.
Indonesia menjadi salah satu negara anggota perjanjian ini.
Dialog konstruktif merupakan tindak lanjut dari penyampaian laporan implementasi.
Kovenan Internasional Hak-Hak Ekonomi, Sosial, dan Budaya.
Oleh Indonesia pada Juli 2020.
Delegasi Indonesia dipimpin oleh Dirjen Kerjasama Multilateral.
Dubes Tri Tharyat, dan terdiri dari perwakilan berbagai kementerian dan lembaga terkait.